Nih, sentik nih. Sentil. Iya, begitu maksudnya. Buat adik-adik yang paling disayangi dan paling
Babeh cintai. Sumbangan ini sepenuhnya dari Babeh Marjuki Herlino. Orang berduit, orang kaya.
Nah, untuk adik-adik, pokoknya yang ada di atas panggung maupun ada di bawah panggung pasti.
Keciputan. Apaan tuh keciputan? Baik, anak-anakku semua, tolong dengarkan Ustadz sebentar ya. Tunggu aba-aba dari
Ustadz ya, setelah hitungan ketiga maka kalian boleh menerbangkan layangan kalian masing-masing.
Ya, sekarang kalian boleh siap-siap cari posisinya untuk menerbangkan layangan. Ayo.
Ya, awas hati-hati. Ulur lagi, ulur lagi. Op, op. Baik, semua tolong dengarkan. Wahid, Isnain, Salasa.
Wih, punya aku naik, punya aku naik. Wih, keren. Ayolah.
Lepas. Syukurin. Syukurin. Oh, lepas. Aduh, Lukman.
Cakep, cakep, cakep betul.
Luar biasa ini, subhanallah, indah sekali pemandangannya. Nggak sia-sia Allah menciptakan.
Langit dan bumi. Rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzabannar. Iya, betul.
Sekali, Ustadz. Mudah-mudahan dengan diadakannya seperti ini, anak-anak bisa makin senang dan betah.
Berada di pondok pesantren Kunanta.
Jaga-jaga. Takutnya.
Pakde datang lagi.
Tadi benang digigit.
Namanya ih ngeri. Nah, udah aman Pak De, nggak ada.
Iya, saya udah siap dari tadi.
Itu layangan udah tinggi begitu.
Emang siapa yang bakal lihat sih?
Tentu saja ada satu sosok wanita.
Dia akan melihat layang-layang ini melayang.
Dia akan melihat bahwa perasaan saya.
Sudah terbang bebas ke angkasa.
Dengan tulisan itu.
Apaanan Ustazah Bella ada di Jakarta.
Emang bisa kelihatan layangan di sini?
Hah, Pak Srikiti.
Yaudah deh, layangannya saya turunin dulu.
Anginnya kenceng nih.
Aduh.
Aduh.
anginnya kenceng ustaz
boleh boleh nyangkut
Ini nyangkut di antena lagi.
Waduh, mana punya tetangga itu?
Ah, daripada layangannya rusak.
Ini ketarik aja dah.
Satu, dua, tiga.
Bagaimana urusannya ini?
Aduh.
Lah coba itu.
Saya ditinggal lagi aja.
Ti, lu tau kagak tuh?
Orang yang datang kemari tuh.
Yang mau nginep di kamarnya Haikal.
Itu yang punya ular gede.
Eh, itu mah namanya Pak Juki.
Orang yang kaya nih di kampung ini, Po.
Terus dia juga anaknya kan mondok di sini.
Itu anak botol banget.
Lancip banget hidungnya.
Lah bapaknya masa kayak kerupuk kulit.
Hello, dimakan tuh kerupuk.
Emang apa nanyain begitu?
ayak kau stop lah
Astagfirullahaladzim.

Apakah kita lebih baik selesaikan?
Cuacanya sepertinya mau turun hujan nih Ustadz nih.
Bagaimana Nusron?
Saya jadi agak khawatir nih Ustadz nih.
Udah mendung begitu tuh.
Iya, gimana kalau acara ini kita selesaikan saja?
Oh, iya, boleh, baik, baik, saya setuju. Ya.
Karena berhubung ini mau hujan.
Jadi Ustadz berharap kalian sekarang kembali ke kamar kalian masing-masing ya.
Aduh, dikit lagi Ustaz. Ini aduh.
Ya, ya udah sekarang yang lain kembali ke kamar kalian masing-masing ya.
Ya, hati-hati yang tertib.
Haikal, Sobri, kalian balik ke kamar kalian.
Aduh, aduh, aduh.
Ini lagi tinggi-tingginya.
Layangan bocil aja.
Sobri, Haikal, udah stop mainnya.
Sebentar lagi turun hujan loh ini.
Pade, Pade, Pade, Pade, maaf Pade. Pade.
Mendingan mainnya di sini aja.
Nggak usah sampai keluar.
Kalau di sini.
Di sini nggak ada angin, Pak De.
Jokes Musa itu bagus.
Enggak.
Bahaya, bahaya main layangan di luar.
Lagi hujan, nanti kalian bisa kesambar petir loh.
Nah, jatuh kan, Kak?
Makannya di warung dongkal.
Itulah hukuman yang setimpal.
Waalaikumsalam. Bikin apa ini?
Lah, ngapa ada yang kelejet-kelejet begitu ya?
Pok Nun.
Ada itik makan kedondong.
Pok Nunung yang baik.
Kalau anak iting makan kedongdong.
Mendingan beli kelapa tempat posonya.
Jangan lupa timpalannya.
Tahu aja pisang goreng.
Pohon pepaya punyanya.
Ada loyang di pembakaran.
Saya sih nggak perlu manis-manis.
Yang penting penuh kasih sayang dan perhatian.
jangan jangan jangan
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Ke Cikini bawa rengginang.
Hari ini saatnya pengumuman pemenang.

Juara satu untuk lomba layangan.
Untuk pemenang terfavorit dimenangkan oleh Sobri.
Silakan Sobri maju ke depan. Ya.
Baik, kalau sudah ada juaranya berarti sekarang kita persilahkan kepada Bapak Juki selaku donatur.
Dari Pondok Pesantren Kunanta untuk memberikan hadiahnya secara langsung. Silakan Bapak Juki.
Ini bocah sopan sedikit, ngapa jadi bilang orang?
Hormati nih Babe Juki. Hah?
Bercanda di situ. Sentik nih, sentik nih. Sentil. Iya, begitu maksudnya. Buat adik-adik yang paling
Disayangi dan paling Babeh cintai. Sumbangan ini sepenuhnya dari Babeh Marjuki Herlino.
Orang berduit, orang kaya. Ih. Nah, untuk adik-adik, pokoknya yang ada di atas panggung maupun ada di
Bawah panggung pasti keciputan. Apa itu keciputan? Pasti dapat. Oh. Orang apa? Orang kaya. Silakan kepada Bapak Juki.
Ini hadiahnya untuk para juara ya. Ini hadiahnya.
Ini amplop. Nih, ya. Bermanfaat ya. Awas tuh. Bungkusannya jadi makan. Sekarang.
Haikal dan Sobri silakan kembali duduk. Dan untuk yang lainnya, kalian semua nggak usah.
Sedih karena kalian semua akan mendapatkan hadiah dari Pak Juki. Jadi Ustadz mohon kalian.
Maju ke depan satu persatu ya, yang tertib semuanya. Ayo dimulai dari sini.
Masih ada sisa. Ayo silakan kembali lagi ke alamnya lagi ya. Boleh.
Langsung dibuka hadiahnya. Silakan. Silakan dibuka. Afwan Butet, kalau kayak gini kan namanya rejeki.
Apaan sih? Tangan kamu kan kotor.
Belum cuci tangan kan?
Lama sih. Ya udah pasti.
Kartu dong.
Mau pesen layangan.